Saudara, akibat luapan Sungai Kali Bekasi, rumah di sepanjang aliran Kali Bekasi terendam banjir hingga ketinggian 1 meter.
Banjir terjadi sejak pukul 6 pagi dan mengejutkan warga sebab wilayah tersebut tidak diguyur hujan.
Sebagian korban banjir mengungsi ke rumah sanak saudara. Beberapa lainnya masih bertahan di rumah demi menjaga harta benda.
Berdasarkan data sementara, sedikitnya 50 kepala keluarga terdampak banjir, terutama di Desa Satria Mekar dan Desa Sriamur.